Pemerintah menyediakan bantuan jaminan hidup untuk pengungsi Gunung Sinabung di Kabupaten Karo, Sumatera Utara.
Selama 90 hari, setiap pengungsi bakal mendapatkan uang Rp10.000 per hari.
Pemerintah pusat berencana memberi bantuan jaminan hidup kepada korban pengungsi Sinabung.
Bantuan yang akan diberikan kepada pengungsi berupa uang sebesar 10.000 per jiwa.
Setiap hari selama 90 hari.
Menteri Sosial Kofifa Indar Parawansa berjanji bakal memberikan bantuan jaminan hidup.
Yang kepada para pengungsi yang tersebar di beberapa titik pengungsian.
Meski begitu, Menteri tak menjelaskan bagaimana detail penyaluran bantuan.
Selain uang jaminan hidup, pemerintah juga sempat memberikan bantuan kepada 9 keluarga korban awan panas Gunung Sinabung.
Pemerintah memberikan uang santunan sebesar 15 juta rupiah untuk korban tewas dan 2,5 juta rupiah untuk korban luka.